Saya niatnya sama teman-teman yang lain.
Skema pendapatan yang mereka terima.
Enggak, sebenarnya aku enggak begitu ngikutin Srikandi. Ya.
Terutama bagi anak-anak, dianjurkan tidur selama minimal 30 menit di saat siang hari.
Polio dapat menyebar ketika makanan atau minuman terkontaminasi oleh feses.
Terus bener nggak sih membantu sepeda?
Jadi tidak ada kaitannya dengan pinjaman online atau perusahaan pembiayaan.
tentang kebenaran plastik ini setelah kita terbuka pada tubuh kita
Itu tapi kan tetap saja itu diperlukan proses.
Kalau partai itu konsisten untuk bagaimana.
71.903, kemarin itu baru mencapai di angka 68.
Kita sekarang bingung nih, Bu. Mau sebutnya dia sebagai pemain basket kah?
Kegiatan ini dilakukan selama bulan Ramadan.
Dan pas bareng PJ pun berhasil sumbangin satu juara nih kan gue ya.
Yang pertama untuk KTP SLN, tepatnya di kantor Kedubes dan juga di kantor Konsulat Jenderal RI.
Sehingga resikonya jadi meningkat.
Maksudnya yang udah di luar gitu.
Yang Mulia Ketua Bapak Suhartoyo, Yang Mulia Bapak Saldi Isra, Yang Mulia Bapak Arief Hidayat, Yang Mulia Ibu Enny Nurbaningsih,
Ya, tentu penguatan pasar modal ya Mas.
Anomali cuaca juga turut andil mendorong laut lebih dekat dengan permukiman.
Kita kan ada indikatornya gitu kan gitu. Kita lihat, kita alami, kita menyaksikan kan itu.
Masa mahal itu, tapi di sini ada itunya, ada.
Tapi komunikasi itu menurut saya itu membuat tone yang negatif.
Ya, kalau kita lihat saham-saham bank, bank besar masih tetap menarik ya.
Dalam proses breeding ada beberapa hal yang perlu diperhatikan.
Mereka kadang kan mereka nggak pulang, mereka hanya paling mandi juga di sana.
Kemarin kan kalau nggak salah awal Desember ya sempat mau ada apa semacam SE atau apa gitu. Iya, katanya awal Desember.
Tentu kita harus tahu sendiri juga.
Udah ada kabar belum sih kok untuk FIBA World Cup nanti window tuh?
Wingnya juga tinggi-tinggi, kalau recovery kita nggak komplit susah.
Oleh karenanya sosialisasi yang kami lakukan itu, kami selalu mengajak komunitas-komunitas, selalu mengajak para pemerhati untuk ayo kita mulai melakukan perubahan-perubahan.
Enggak, soalnya adek gue tuh 2 tahun lalu juga ikut junior NBA yang di mana itu deh, main di mana itu ya? Yang sama si Marvin William tuh di mana ya tuh Marvin William tuh? 2
Dan yang paling akhir adalah bagaimana kita kehidupan kita ini diisi dengan aspek religi dan spiritualitas.
Ida Gunawan memberikan tips sederhana.
Tapi ketika dengan misalkan Maroko atau Turki itu jadi berbeda.
Menyeberangi anak sungai selebar 10 meter ini agar bisa sampai ke sekolah.
Bergabung, Anda masih bersama SBS Audio program Bahasa Indonesia. Rupanya.
Ditawarin, tapi yang lanjut cuma gua doang.
Sehingga kita saat ini menggunakan gula yang impor itu dari Brasil.
Mereka-mereka yang menginisiasi serangan tanggal 7 Oktober.
Dari turun mobil sampai itu digandeng.
Mengajak anaknya untuk mendapatkan terapi eduplay.
Demikianlah tadi sebuah rangkuman tentang pergantian upah di Australia.
Membuat kita juga harus lebih.
Jadi untuk saat ini belum bisa dilewati karena masih proses pembangunan.
Jadi di sini kita memanfaatkan skylight dan memasukkan cahaya dari atas.
Mengakui masih ada pertanyaan yang harus dijawab.
Mudah-mudahan sih beberapa hari ke depan robnya besar lagi.
Ya, di negara-negara lain yang didorong adalah dari sisi konsumennya.
Nah, itu yang menjadikan sedikit skeptis.
Kita akan belanja beberapa bahan untuk membuat siomay dan aneka camilan pelengkap.
Memilih untuk mengunjungi fasilitas kesehatan terdekat.
Terus kayak Rivaldo, ada Rivaldo PPLP ngechat ngajakin di Binus.
Sukai, berbagi, komentar. Ikuti SBS program Bahasa Indonesia.
Lu kemarin mutusin pensiun pas lagi di video Augie sih ngomong September 2019.
Ketika kita mendapatkan pahala sedekah,
Apa solusi dari pemerintah untuk menekan angka ini?